Pesawat tempur diterbangkan ke langit Istana Merdeka.
Di antaranya membentuk formasi angka 77.
Angka tersebut merupakan usia kemerdekaan RI pada tahun ini.
Ini adalah gladi bersih demo udara peringatan HUT RI ke-77 oleh TNI Angkatan Udara.
Seluruh tipe pesawat yang digunakan adalah pesawat tempur F-16 Fighting Falcon.
Selain itu, 8 helikopter gabungan milik TNI Angkatan Udara, Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Polri.
Juga melakukan atraksi udara flypass dan menerbangkan bendera merah putih raksasa di sekitaran langit istana pada HUT ke-77 RI.
Kepala Dinas Penerangan TNI AU Marsekal Pertama TNI Indan Gilang Buldansyah mengatakan,
Sebelumnya sudah dilaksanakan gladi kotor sebanyak dua kali, yaitu pada 13 dan 14 Agustus.
Pada saat melintas itu.
Ditentukan waktunya, jadi mereka melintas dengan kecepatan 300 knot.
Mereka harus menghitung dengan detail ya.
Kemudian juga Jakarta dengan cuaca seperti ini juga memerlukan kehati-hatian ya.
Flight Leader Garuda Flight, Mayor Penerbang Bambang Aulia Yudhistira mengatakan,
Tidak ada hambatan komunikasi selama pesawat mengudara.
Koordinasi yang dilakukan sesuai dengan apa yang direncanakan sebelum penerbangan dilakukan.
Hambatan sebenarnya tidak ada.
Karena kita sudah melaksanakan coronation brief setiap pagi.
Jadi kita kumpul seluruh member, baik itu dari Angkatan Udara, Darat, Laut maupun polisi.
Bagi flight leader Nusantara Flight Immanuel Simarmata,
Meski bendera raksasa yang dibawa berbobot lebih dari 1 ton,
Tantangan utama dalam penerbangan helikopter ialah angin dan konsiderasi terhadap waktu.
Tantangannya adalah memang menyatukan komposisi yang berbeda dari tiap-tiap helikopter ini.
Untuk berat bendera.
Sendiri 1,3 ton itu memang masih di dalam limit kemampuan sling daripada helikopter Caracal dan Super Puma.
Kondisi cuaca yang tidak dapat diprediksi juga menjadi tantangan bagi kedua regu.
Kedua regu berharap cuaca di Jakarta pada 17 Agustus akan cerah.
Sehingga kegiatan berlangsung sukses seperti persiapan yang sudah direncanakan. Putih Van Fudi.